Yang saya ingat itu uang ini tuh pas kemarin ya, yang
Karena 75 gitu, saya udah jelasin kayak gitu.
Oh, uang 75.000.
Secara langsung enggak, belum pernah, baru kali ini.
Udah pernah sih di TV-TV, di medsos sudah ada.
Kebetulan bank aku ada penukaran uang.
Pas banget dapet santunan tuh dapetnya uang kayak gini.
Udah sih di iklan-iklan, di berita, di berita.
Ini uang keluar saat.
Dari segi desain lebih etnik dan lebih bagus.
Kebanyakan sih terbatas dan juga buat koleksi.
Kalau satu orang kayaknya maksimal 100 lembar.
Sampai saat ini saya belum melihat customer pakai duit ini.
Makanya sempet browsing juga di internet, ini tuh sebenarnya laku apa nggak sih?
Seperti nilai-nilai yang 100 ribu, 50 ribu tidak ada bedanya.
Karena jumlah uangnya sama kayak uang-uang yang lainnya.
Tandanya ini ada tanda airnya ini kalau di terawang itu dia jelas kelihatan.
Kalau misalkan dari BI udah ada peraturan ini bisa untuk pembayaran, ya saya percaya sih.
Beberapa saat saya koleksi dulu di dompet.
Buat THR ponakan atau tim juga sih.
Ya karena cuma satu, kalau banyak buat bagi-bagi orang ntar.
Mungkin kalau ini kayak dikeluarin cuman sekali itu aja, saya simpan. Cuman kalau kayak diproduksi, kayak dikeluarin lagi ya saya jajanin pastinya. Boleh-boleh aja.